Ya, pertandingan melawan Korea Selatan di babak perempat final Piala Asia U23 menjadi laga yang sangat penting untuk timnas.
Sekaligus penuh emosional bagi pelatih Shin Tae-yong.
Seperti apa peluang Indonesia? Kita akan bahas bersama pengamat sepak bola Justin Lhaksana atau yang biasa disebut dengan Coach Justin.
Ini kalau dari senyumnya coach, saya bisa mengartikan bahwa peluangnya besar dong ya untuk Indonesia bisa mengalahkan Korea Selatan.
Gini ya, saya tadi lihat beberapa interview kan dengan fans.
Itu ada satu hal yang mereka lupa bahwa harus dibedakan antara tim utama dan tim junior.
Kalau kita bicara tim utama Jepang dan Korea itu pemainnya semua itu main di Eropa.
Jadi kalau lawan tim utama kita ya bisa dibilang kalah.
Begitu pula juga lawan Australia.
Tim utamanya Australia, kita sempat kalah kan di Piala Asia.
Buktinya U23 kita menang kok.
Tim utama itu finalis di Piala Asia.
Kita juga bahkan kita injek-injek itu Jordania. 4-1 kemarin ya.
Kita obok-obok itu Yordania.
Jadi kita bicara pemain U23 yang nggak ada satu pemain Korea yang main di klub besar di Eropa.
Justru mungkin pemain Eropa kita lebih banyak daripada mereka.
Artinya kita punya peluang.
Definitely kita punya peluang karena ini U23.
Hanya apakah menang atau tidak, ini banyak faktor yang.
Orang kan bilang, oh ya kita seri cukup.
Kita masuk lapangan harus punya mindset.
Nah, ini sebuah mindset yang luar biasa.
Keberuntungan untuk tidak jebol.
Kita nggak boleh tergantung sama keberuntungan.
Nasib kita itu di tangan kita sendiri.
Dengan permainan yang kita miliki.
Kita bisa menang asal asal kembali lagi.
Akurasi passing tolong ditingkatkan.
Terus jangan terjadi individual blunder.
Dalam dua match kita kena dua penalti loh.
Beruntung di match ketiga kita dapat penalti.
Nggak kena penalti lagi kan.
Cuman saya lihat pemain ini sudah belajar.
Nah, progres ini harus ditingkatkan.
Keberadaan Shin Tae-yong ini kan juga memberikan semangat tambahan ya.
Nah, kalau Anda melihat ini keberadaan atau alasan emosional sekali bagi Shin Tae-yong.
Melihatnya, yakin bahwa Shin Tae-yong akan begitu tertantang nih?
Untuk mengalahkan negara asalnya.
Atau justru menjadi pressure tersendiri?
Tapi kalau dibilang Sintayong tahu kelemahan Korea.
Sintang sudah 4 tahun keluar dari Korea.
Mungkin yang Shin Tae-yong bisa berikan adalah karakter pemain Korea seperti apa.
Kalau banyak dan bisa dicerna oleh pemain kita.
Bisa menjadi informasi yang menguntungkan.
Karena orang Korea nggak tolol juga kan.
Tapi saya rasa kita jangan tergantung oleh lawan.
Kita harus masuk lapangan dengan kekuatan kita sendiri.
Kita harus yakin bahwa permainan yang kita tunjukkan selama ini.
Karena pilihan kita nggak banyak.
Artinya pemain-pemain ini harus lebih sadar lagi.
Belajar dari kesalahan yang mereka lakukan.
Kalau ketemu lawan yang lebih cepat seperti apa.
Ini masalah koordinasi organisasi di belakang.
Yang bisa ditingkatkan kalau kita ingin menang.
Tapi untuk saya ini 50-50 game.
Jadi bukan Korea lebih.
Kita pun memiliki peluang yang sama.
Bisa bermain efisien dan efektif.
Lubang yang ditinggalkan sama Nathan ini akan berpengaruh besar nggak, Coach?
Sebenarnya kalau kita lihat di Piala Asia.
Diplot, diduetkan dengan Ivar Jenner.
Dia berapa kali kehilangan bola langsung di counter ke arah gawang.
Jadi saya prefer Hubner di situ.
Karena kualitas Hubner nggak jauh beda dengan Nathan.
Duet antar Hubner dan si Ivar ini juga luar biasa.
Jadi biar Marselino di depan sama Witan sama Rafael Struick.
Siapa yang gantiin tempatnya?
Karena Komang di match pertama juga kagok mainnya.
Semoga dengan cetak gol percaya dirinya lebih meningkat.
Kira-kira bisa berapa nih akhirnya?
Tergantung siapa yang bikin.
Dan siapa yang bisa memanfaatkan.